Gue dari warung Babe nih mau ke arah pulang.
Lo buru-buru pulang apa ada acara lain yang penting?
Buru-buru sih enggak, relax aja.
Selama ini kurang deket sama kamu, tapi bukan berarti Om gak perhatian sama kamu.
Bagaimana kalau Om aja yang kos keluar, kamu yang tinggal di sini?
Kinar tuh udah jangan ngekos di sini aja.
Kinar. Apa-apaan?

Bang Diman mau nyari calon istri kayak gimana sih?
Saya mah sederhana aja, Den.
Yang penting orangnya baik, soleha.
Mancung, putih, bahenol.
Emang ada yang mau?
Kayak gitu sama Mang Diman.
Ira.
Ya boleh boleh aja sih sama Bira, tapi jangan sampai diapa-apain ya.
Soalnya itu second momnya Boy loh.
Jadi si Ira teh bekas den boy?
Ya bener baik.
Second itu bukannya bekas.
Ya bukan itu maksudnya, emang hp second apa?
Jadi maksudnya apa Den?
Maksudnya mama keduanya Boy.
Oh, ya bener.
Baik.
Jadi mama keduanya Boy.
Tenang Den Boy.
Akan saya jaga dengan nyawa dan harga diri saya.
Biasanya bekas sih yang diambil ya.
Mang, permisi ya.
Sudah dilapin, Neng.
Nar, mau ke kosan ya?
Ya udah, jaga diri baik-baik ya.
Minta pertolongan sama Allah.
Den, Neng Kinar teh mau ke mana, Den?
Tanya aja sendiri pakai motor Boy.
Yeay, jawab bener baik.
Suruh nanya sama Neng Kinar.
Neng! Neng Kinar mau ke mana?
Udah lah, Ma.
Nggak usah sedih begitu.
Pa, Papa kan tahu.
Gimana sih Kak Hani? Orangnya tuh streng banget.
Coba mama harus gimana jelasinnya?
Pasti ngerti lah, Ma.
Papa nih kayak gak kenal aja Kak Hani kayak gimana sifatnya.
Udah beres, Pa.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ada apaan sih? Apanya yang beres, Boy?
Kinarnya aja belum dateng, apanya sih yang beres?
Ini loh, Ma.
Udah Boy pindahin ke motornya Kinar.
Jadi kita bisa tahu Kinar mau ke mana.
Lagian Kinar tuh pasti gak bakalan jauh dari motornya, mah.
Tuh kan, Boy.
Bener kan kata mama?
Anak macan itu ganteng dan pinter.
Tunggu, tunggu, tapi.
Kita cuma tahu Kinarnya ada di mana.
Tetep aja mama gak tenang.
Mama tenang aja.
Nanti Boy bakalan suruh temen Boy buat ngecek Kinar lagi ada di mana.
Dan gimana keadaan dia.
Boy, gimana kalau sekarang Boy telpon temen Boy?
Supaya mama agak tenangan dikit aja.
Gue dari warung Babe nih mau ke arah pulang.
Lo buru buru pulang apa ada acara lain yang penting?
Buru-buru sih enggak, relax aja, kenapa, Boy?
Gue sih pengen ketemu sama lo.
Ngomong aja, kenapa, kenapa?
Tapi lebih enak sih kalau kita ketemuan dulu kali ya.
Tapi di mana ya ketemuannya?
Gue sekarang lagi ada di Bundaran Jatiwarna nih.
Gimana kalau misalnya lu ke sini aja deh, gue tungguin.
Ya udahlah, gak apa-apa lah.
Sampai ketemu di sana ya.
Oke, yaudah yuk, siap-siap yuk.
Ma, Pa.
Pamit dulu ya, mau ketemu sama teman Boy.
Boy, makasih ya.
Kamu tuh mau bantuin mama jagain Kinar.
Mama gak perlu bilang makasih.
Kinar itu kan sepupunya Boy.
Jadi mama gak perlu lah bilang makasih, Boy.
Pasti bantuin kok.
Ya udah kalau gitu kamu juga harus hati hati ya, Nak.
Ya, Ma, Boy mau ganti baju dulu, Ma.
Kok pakai dandan segala?
Ya kan kita udah suami istri.
Kenapa sih kamu manggil aku Bu Dona terus?
Panggil ke yang mesra.
Jangan manggil ibu lagi.
Loh kok gitu?
Orang Boy aja manggil Reva itu pakai budi.
Nyela dari mana?
Terus kenapa aku dipanggil Donat? Kenapa nggak manggil sayang?
Atau manis atau cantik gitu.
Maaf.
Maaf, kan aku nggak tahu.
Makasih ya, Banteng.
Kok kamu manggil aku banteng sih?
Oh, aku ganteng ya?
Tapi kamu ngapain sih pakai dandan segala kayak lenong?
Ih, kamu tuh nanyanya jangan kayak gitu napa sayang.
Kan aku dandan ini biar cantik buat kamu seorang sayang.
Gue rasa pintunya ditutup.
Siapa sih ganggu aja.
Ih, ada apa, Be?
Enggak, cuma mau nanya aja.
Kalian udah istirahat apa belum?
Ini baru mau istirahat, Be.
Baru mau ditutup babe buka.
Saya yakin kalian itu pasti kecapean.
Be, makasih ya, Be.
Ya. Ntar dulu, ntar.
Kotak amplopnya mau ditaruh di mana ya?
Taruh di kamar sebelah aja, Be.
Biar gak ribet ya.
Ini be di sini.
Babe yang hitung duitnya.
Ah, tepat tuh, Be.
Babe pisahin duit sama amplopnya.
Amplopnya Babe hitung juga.
Udah, tutup aja biar gak ada yang ganggu.
Yang gangguin tuh Babe.
Teng, kenapa coba papa saya yang ngitung duit amplop itu?
Kenapa sih donat? Kan itu kan.
Loh, kok gitu?
Masa sih, dia kan babe kamu?
Iya, malah tuh mamaku.
Duitnya hilang dicatut sama dia.
Iya, betul. Wah.
Kalau gitu jangan dibiarin dong, Donat.
Iya bener tuh. Gimana
Sih.
Jangan-jangan ketinggalan kali ya di rumah Adriana.
Kalau disuruh ngambil ke sana sebenarnya.
Tapi mau gimana lagi ya?
Koleksi gue itu kan langka banget.
Susah banget dicari ke mana mana.
Belum tentu ada.
Reva mau ke rumah mama Adriana.
Pengen ngambil ada beberapa barang yang ketinggalan.
Yaudah, papi antar aja.
Kebetulan papi juga ada beberapa barang.
Yang ketinggalan di sana yang harus.